Usia boleh menua, tapi semangat tetap muda.
Mungkin itu kalimat yang pas untuk menggambarkan aktivitas Robert Huston, pria asal Amerika Serikat yang satu ini.
Di usia 70 tahun, Robert masih terlihat bugar untuk menjajal sirkuit balap Mandalika pada Minggu pagi.
Menunggangi motor sport berwarna hitam merah, Robert melaju mengitari sirkuit sepanjang 4,3 km dengan 17 tikungan.

Olahraga adrenalin ini merupakan bagian dari practice day untuk memperkenalkan sirkuit Mandalika.
Dan mengajarkan aturan kegiatan MotoGP kepada masyarakat umum dengan cara menyenangkan.
Tercatat ada 60 peserta Practice Day dari Jawa, Bali, dan Lombok yang ikut dalam kegiatan ini.
Lalu Rahmat Juniadi, Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.